Ngadepin.
Para pecinta bulu tangkis yang selama ini setiap saya main di Istora pasti mereka selalu dukung.
Pasti ada rasa sedih lah untuk ninggalin arena itu, untuk ninggalin suasananya itu.
Pasti ada rasa sedih.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.